Setiap tahun ya karena perubahan zonasi, tetapi kita semua merasa bahwa ini harus dilanjutkan karena penting.
Mau serepot apa pun atau ibu-ibu yang udah anaknya les bertahun-tahun untuk masuk tes itu seberapa kecewanya pun.
Kalau kita tidak melakukan sistem zonasi ini dan tetap komit, itu sudah pasti kesenjangan itu tidak akan pernah tertutup.
Pasti ya udah anak-anak yang tidak mampu akan selalu harus bayar sekolah swasta.